Satgas Citarum Harum Sektor 21 menutup paksa saluran limbah ilegal tiga pabrik di kawasan Rancaekek, Kabupaten Bandung.
Penutupan paksa ini dilakukan karena industri tersebut kedapatan membuang limbah berbahaya ke aliran anak Sungai Citarum.
Selasa siang, puluhan prajurit Kodam 3 Siliwangi yang tergabung dalam Satgas Citarum Harum menutup paksa tiga saluran limbah ilegal di kawasan Rancaekek, Kabupaten Bandung. Tiga
Saluran limbah ilegal itu milik PT Dausong 1 dan 2, serta PT Korsina yang merupakan industri tekstil.
Ketiga pabrik ini kedapatan membuang limbah berbahaya ke aliran Sungai Citarik yang bermuara ke Sungai Citarum.
Ketiganya juga kedapatan tidak memiliki instalasi pembuangan air limbah atau IPAL.
Menurut Dansektor 21 Satgas Citarum Harum, Kolonel Infanteri Yusef Sudrajat, saluran limbah ilegal ini sudah beroperasi setidaknya selama 2 tahun.
Merupakan pabrik-pabrik yang mudah untuk dikelola IPAL-nya.
Karena bukan pencelupan, ini namanya apa?
WJL. WJL itu pembuatan benang menjadi kain.
Tapi juga tetap menggunakan zat kimia dan air.
Sehingga hasil limbahnya dibuang, itu juga harus tetap diolah dengan baik.
Saat penutupan saluran limbah ilegal ini berlangsung, tidak ada satupun perwakilan perusahaan yang menemui tim Satgas Citarum Harum.